Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Daniar Akhri.
Kita ke informasi selanjutnya.
Yang pertama, beberapa negara Balkan memberlakukan pembatasan kegiatan warganya untuk mengendalikan penyebaran virus corona.
Kroasia telah menghentikan sementara seluruh akses kereta dan bus antar kota.
Menteri Dalam Negeri Kroasia mengatakan penghentian tersebut dilakukan guna meminimalkan fluktuasi pergerakan antar kota.
Perjalanan antar pulau pun ditutup.
Sebelumnya, Kroasia telah menghentikan kegiatan sekolah, perdagangan, dan restoran.
Kroasia pun siap menerima bantuan peralatan medis dari berbagai negara.
Pembatasan serupa diterapkan di Bosnia selama sepekan terakhir.
Jalan-jalan utama di pusat kota Sarajevo tampak lengang karena pemberlakuan jam malam.
Adapun jumlah kasus positif virus corona di Bosnia hampir mencapai 100 kasus hingga Sabtu malam.
Selanjutnya, upaya memerangi pandemi corona juga dilakukan di Metro Mass Transit Railway atau Metro MTR Hong Kong.
Sejumlah robot diterjunkan untuk mensterilkan gerbong dan stasiun MRT Hong Kong.
Penyemprot cairan disinfektan berupa larutan hidrogen peroksida bergerak di sepanjang gerbong kereta Metro MTR Hong Kong.
Selain bisa dikendalikan dari jarak jauh, pergerakan robot ini dapat diatur mengikuti rute area yang diduga terkonfirmasi virus corona.
Menurut otoritas Metro MTR Hong Kong, harga setiap robot berkisar 1 juta dolar Hong Kong atau sekitar 2 miliar rupiah.
Namun, operasionalisasi robot-robot itu disebut tidak akan menggantikan peran pegawai pembersih kereta yang
Akhir pekan ini, Hong Kong mengkonfirmasi penambahan 48 kasus positif COVID-19 sehingga total kasus COVID-19 di Hong Kong menjadi
Railway using this hydrogen.
Peroxide robots. And I think through the test itself, we proved that the disinfection is
oleh itu kami percaya bahwa dengan aplikasi teknologi ini kami dapat memberikan penyelamatannya lebih baik kepada pesawat dan staf kami
They carry out the maintenance job, particularly under this virus attack.
Sementara itu, sebuah toko di Bavaria Utara, Jerman melakukan inovasi menarik untuk melayani konsumen dan mencegah penyebaran virus corona.
Sebuah toko kue di kota kecil Schwabach, Bavaria Utara, Jerman ini menyediakan tisu.
Toilet di mesin otomatis miliknya.
Vending machine tersebut biasanya diisi kue dan roti.
Namun dengan banyaknya kebutuhan masyarakat akan tisu toilet, mesin itu hanya menyediakan roti dan tisu.
Vending machine ini juga berfungsi mendukung social distancing agar dapat memutus rantai penyebaran virus corona di kota tersebut.
Bavaria Utara adalah kota bagian Jerman pertama yang memberlakukan lockdown akibat pandemi global saat ini.
Sampai Sabtu, sedikitnya 22 ribu kasus virus corona dikonfirmasi di Jerman.
Dengan 84 kasus kematian. Demikian CNN Indonesia Update siang ini. Saya Daniar Akhri, CNN Indonesia News Report akan kembali bersama Frida Litwina. Sampai jumpa.